Kita mulai CNN Indonesia New Day dari informasi Satuan Reskrim Polrestabes Medan, Sumatera Utara.
Mendalami sejumlah bukti dalam kasus dugaan prostitusi online.
Melibatkan selebgram sekaligus artis FTV berinisial HH.
H ditangkap pada Minggu malam di sebuah hotel di Medan, Sumatera Utara.
Polrestabes Medan juga masih memeriksa seorang karyawan swasta yang diduga bertindak sebagai muncikari.
Menurut polisi, HH ini tiba di Medan pada Minggu pagi.
Ia kemudian masuk ke hotel dan menemui seseorang berinisial R yang diduga sebagai muncikari.
Saat ditangkap, HH sedang bersama seorang laki-laki.
Menurut Kepala Kapolda dari Sumatera Utara, pihaknya menunggu gelar perkara untuk meyakini terjadinya tindak pidana.
Dugaan ini muncul karena terduga mucikari mengaku dapat mendatangkan artis-artis ibu kota.
Ini sedang ditangani oleh.
Dan akan digelarkan, sedang didalami bukti-bukti yang dimiliki oleh penyidik.
Sehari ditahan polisi dengan dugaan terlibat prostitusi online,
Selegram sekaligus artis FTV berinisial HH dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Medan pada Senin sore karena mengeluh sakit perut.
Setelah sekitar 1 jam dirawat, HH kembali dibawa ke markas Polrestabes Medan, Jalan Muhammad Said.
Hal tersebut diinformasikan Kabid Humas.
Polda Sumatera Utara, Komisaris Besar Tatan Dirsan Atmaja.